Ah, Reina, kamu mirip banget sama Jessica kecil. Cantik, pintar. Foto ini gak cuma harus ada di rumah.
Tapi harus dipajang di kantor.
Kita mampir ke London Photography sebentar ya, yang di Jalan Malaka itu.
Kakinya ke depan.
Angkat tangan ke sini.
Kayaknya Neneng ada turunan India deh.
Iya, soalnya tadi malam tuh Neneng ngimpi.
Neneng ngelakuin gerakan yoga, gerakan meditasi kayak gini.
Kayaknya leluhur Neneng tuh di sana juga pengen Neneng tuh ngajarin gerakan ini ke khalayak umum deh.
Termasuk sama kalian.
Kita kayak gini, kita meditasi gini, tapi sambil merem.
Gak bisa deh kayaknya.
Yaudah Elsa gini aja deh.
Tapi merem ya, Sa.
Rasain menarik nafas, menghembuskan nafas gitu ya.
Jessica kayak Neneng.
Kamu kan disuruh istirahat sama dokter Lisa di kamar.
Nggak boleh keluar.
Terus cuma sama kita bertiga kok.
Kita itu cuma lagi latihan meditasi, Sus.
Supaya Elsa itu tenang, sabar.
Dibilangin jangan angkat kaki.
Ih, Elsa mah bikin panik.
Tadi kirain saya teriak-teriak.
Oh ya, gimana dengan semua berkas soal pembatalan proyek dengan Pak Irfan?
Sudah kamu kumpulin semuanya?
Yaudah kalau gitu kita langsung ke kantornya Pak Irfan.
Kita harus kembalikan berkas-berkas.
Karena kerjasamanya sudah dibatalkan dan.
Butuh proses secara legal dan juga tanda tangan dari beliau.
terima kasih pak
Gue.
Soal foto Jesse yang berbeda.
Dan Andin pun juga merasakan hal yang sama.
Emang bener gak masuk akal banget.
Ngapain juga gue mikirin foto anak Om Irfan dan mikir yang aneh-aneh.
Kalau memang ini benar, ini aneh.
Ngapain Om Irfan ngelakuin itu?
Kenapa dia majang foto Jesse yang berbeda?

Semuanya cuma tentang Om Irfan.
Gak ada foto Om Irfan dengan keluarga.
Apa Om Irfan nyembunyiin sesuatu ya?

bagus kok di bingkain gini
Gini.
Aku kan tadi.
Kok udah bangun?
Kok aku di rumah?
Papa antarin aku ke rumah ya.
Pengen ikut papa.
Kan bisa besok.
Besok besok nanti Rena masih bisa ikut sama papa kerja ya.
Iya deh, Ma.
Lihat deh siapa yang nelfon.
Ada yang video call.
Ini udah Ovan figurain.
Wah, bagus ya, Ovan.
Ini jadi bingkai favoritnya Ovan.
Kok ketawa sih?
Om lupa cerita sama kamu, Din. Jadi.
Jesse itu pernah sempat kecelakaan.
Tapi kecelakaan kecil, ringan gitulah.
Yang membuat dia harus di.
Dirubah secara struktur.
Terutama bagian hidung. Jadi.
Jadi mungkin itu kali ya, jadi ngebikin dia agak berubah dari fotonya dia yang dulu sama setelah kecelakaan itu.
Bikin dia agak berubah dari.
Kecelakaan itu. Iya. Ternyata gitu. Iya. Ya, hati, Pak. Oh iya. Ternyata besok jadwal pemeriksaan kandungan.
Aku sampai lupa kalau misalkan ada pemeriksaan.
Mungkin karena kejadian akhir-akhir ini kali ya.
Aku kabarin masalah.
Mas, besok pagi ternyata ini aku tuh ada jadwal pemeriksaan kandungan sama senam.
Kamu besok anterin aku ya.
Janji ya, Mas. Harus kamu anterin aku.
Kalau kamu gak nganterin aku gak mau periksa.
Ya udah nih saya kerjaan lagi banyak ya.
Semangat kerjanya sayang.
Masuk.

Gimana? Ini foto.

Nanti nanti.

Mikir, kamu keluar.

Ya.

mas aku mau ke rumah

Sampai jumpa.

biarin aja dulu
saya belum bisa mikir
kamu keluar ntar ya